Jenis, aku yakin aku menang.
Oke, Miss. Aku yakin aku yang akan dipilih.
Yaudah sayang, yuk masuk.
Sampai sekarang.
Jaga lagi sana.
Ya ampun, jangan dipeleperin ke baju.
Baju dong. Ini biarin kalau jatuh taruh sini.
Nah, Askara makan yang ini.
Gitu dong, masa baru ditinggal Miss Kiki berapa hari aja.
Susah banget makan buah.
Eh, sama Oma emang gak dikasih makan buah?
Nggak apa-apa, peleperin ke baju, habis ini Miss Kiki mandiin kamu sebelum tidur.
Dikit lagi, dikit lagi, mau lagi.
Ayo nak, jangan dipenyek-penyek gitu dong pepayanya.
Askara mau cobain pepaya.
meskipun abis itu dilempar kayak gini gak apa apa

Yang penting masuk dikit.
Habis ini pupnya lancar deh makan buah.
Nih, hak lagi.
Ayo abis ini kita beres-beresin ini semuanya.
Kamu udah bau pepaya.
Kiki mandiin terus habis itu kita bobok. Ya, ayo let's go. Loh, ini kok.
Aku kan maunya tambah gitu, Miss.
Pengen lihat sama papa dan mama.
Tapi kan sayang kalau jadi pohon juga nggak diem aja.
Terus nanti kamu juga ada joget-jogetnya, lenggak-lenggok gitu.
Gak mau, Miss.
Maunya aku jadi harimau.
Ya udah, kamu minta izin aja sama Nafis.
Boleh nggak tukeran?
Kamu jadi harimau, Nafis jadi pohon.
Mau nggak kita gantian?
Kamu jadi pohon, aku jadi harimau.
Gak mau ah, aku gak mau jadi pohon, maunya jadi harimau.
Harimau kan gerakannya lincah.
Sana ke sini.
Kamu juga gitu?
Udah, Reina, Nafis jangan berantem ya.
Pokoknya aku gak mau jadi pohon, Miss.
Aku maunya jadi harimau.
Hei, akhirnya Askara udah bobo habis makan buah.
Sekarang saatnya mumpung hatinya Kiki ini lagi baik banget.
Kayaknya pengen Kiki bikinin kopi sama ngasih cemilan deh buat Uya sama Boim.
Kan udah lama nih Kiki nggak menservis mereka seperti itu.
Habis pulang kampung emang kadang tuh hati bisa jadi baik ya.
Sambil makan, sambil ngopi, pasti kan bahan-bahan gosip nih keluar dari mereka berdua.
Selama Pondok Pelita Kiki tinggalin ke kampung.
Kan Kiki juga gak mau ketinggalan kabar nih.
Ada masalah apa nih ya kan selama ini?
Apa Kiki ngerebus air dulu sambil milih-milihin oleh-olehnya kali ya?
Mana tuh kompor? Iya, di dalam.
Gak semuanya yang tampil di depan itu punya kontribusi yang besar, sayang.
Itulah cara kita menghargai seseorang.
Tapi kan aku nggak mau, Miss.
Gimana kalau singanya nanti ada dua?
Jadi yang paling bagus kita bakalan polling dan jadi binatang di acara Parents Day nanti.
Yakin aku menang.
Nah gitu dong sayang, semangat ya.
Aku yang akan dipilih.
Yaudah sayang, yuk masuk yuk.
Sampai sekarang aja kita belum tahu loh penyakit dia apa.
Sabar, tenang, percayakan sama Allah.
Kasih kepercayaan juga sama dokter di sini, sama pihak rumah sakit.
Untuk melakukan yang terbaik ya.
Andin sekarang seperti ini.
Dan kita juga sekarang masih nggak tahu gimana nasibnya Elsa.
Ya, yang bisa kita lakukan sekarang cuma berdoa.
Udah, kita berdoa aja dulu ya.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Elsa, kamu di mana sih?
Ya Allah, Pak, mudah-mudahan Elsa baik-baik aja ya.
Ini salah papa juga sih, papa.
Papa tadi nganterin ke kantornya Elsa.
Tapi papa nggak nungguin dia sampai masuk ke kantornya.
Papa pikir dia langsung masuk.
Ternyata dia keluar lagi.
Salah papanya.
Ini salah papa.
Apa harusnya kita tuh kekang Elsa ya?
Kita harus jagain dia tuh lebih ketat lagi.
Sementara kita di sini juga nunggu.
Nungguin Andin yang sampai sekarang gak ketahuan sakit.
tidak ada apa apa
Sekarang.
kita harus berdoa
sekarang kita berdoa aja
Minta sama Allah ya.
Minta perlindungan untuk dua putri kita.
Lepasin kalian.
Siapa sih ya?
Lo gak perlu tahu.
lepas su diam
Tapi yang
Jelas, kita udah tahu.
Siapa lu.
Lo sekarang.
Udah.
Kalian mau apa dari saya, hah? Kalian mau
Atau saya teriak ya.
Saya teriak ya.
Siapa sih, Mas?
Kalau terjadi apa-apa nantinya.
Supaya kita ada kesempatan untuk lolos.
Dan kalian dengar.
Kalau ada salah satu dari kita ketangkep,
Jangan pernah sebut satu nama pun.
Dan satu lagi.
Kalian harus tahu.
Aldebaran Alfahri itu seperti hantu.
Dia bisa datang kapan saja yang dia mau.
Jadi, kalian semua harus waspada.
Setelah masalah ini selesai, Luna sudah hutang budi gua sama si Ricky.
saya gak mau gagal ya
Gagal ya.
baik pak baik
Baik.
baik pak baik
baik pak baik
baik pak baik
baik pak baik
baik pak baik
baik pak baik baik
Saya harus kabarin Riza juga nih.
Supaya dia lebih berhati-hati.
Udah deh, Pak Rija.
Ngomong aja sama.